Sekali lagi terima kasih.
Kamu di rumah?
Kang Gobang tadi pagi pergi.
Katanya mau cari kerjaan.
Enggak.
Gara-gara siaran TV udah pindah ke digital.
Ke STB atuh.
Buat nangkap siaran digital.
Dulu mah denger-denger.
Katanya mah gratis.
Tapi nggak datang-datang.
akhirnya saya beli
Beli.
Yang beli online.
Mau beli di toko juga ada.
Mau bisa lihat siaran TV digital.
Sekarang mah belum ada uang.
Nanti udah gajian.
Nunggu udah gajian mah kelamaan.
Bisa ketinggalan jauh.
Terus gimana?
Nak.
si akang lagi santai di teras tuh
Nggak berani. Saya temenin.
Ya udah, hati-hati di jalan.
Kang Musnya di teras, Mak.
Kok pakai hati-hati di jalan segala?
Oke.
Nggak usah diterusin.
Ayo. Kang.
Ngomong. Ece aja.
Saya Edo mau apa?
Ceu Edo mau nebus ijazah.
Surat tanda tamat belajar.
Buat nangkep siaran digital.
Terima kasih.
Iya.
Terima kasih.
Langsung mau beli STB.
Kata Cecep, setiap bulannya.
Dari hasil penjualan dikurangi biaya produksi.
Gaji karyawan, termasuk biaya hidup kita.
Dalam 6 bulan terakhir.
Keuntungan bersih usaha kita rata-rata.
Cuma 5 juta per bulan.
Dibantuin Serena belum ada hasilnya.
Yang 5 juta itu keuntungan rata-rata.
Belum terlalu berpengaruh.
Sampai 3 bulan ke depan.
Dia harus ngeluarin biaya promosi.
Jadi kira-kira berapa lama lagi uang di bank jadi sekitar 100 juta?
Ya, sekitar 10 bulan lagi.
Yang mau jual tanah emangnya mau nunggu?
Optimis atau pesimis?
Kalau tanah Haji Mumuh nggak bakal kebeli.
Keduluan sama orang lain.
Ada sedikit dari terminal.
Ada sedikit dari jalanan.
Ada sedikit dari pasar.
Yang kalau dikumpulin.
Yang sedikit-sedikit itu jadi banyak.
Sekian puluh tahun Akang ikut bisnis Kang Bahar.
Akang cuma punya rumah ini.
Itu juga karena sekitar setahun terakhir.
Waktu dia udah bilang pensiun.
Waktu itu dia nggak ngambil bagiannya.
Mungkin waktu itu rezeki kita kurang berkah.
Jadi aja banyak pengeluaran yang gak keduga.
hanya pe angela
Sampai dari warung.
Jangan bilang ke Bang Edi kalau tadi saya dipukulin tukang parkir.
Jangan bilang ke Bang Edi juga kalau saya ngebocorin siapa yang nyuruh kita.
Buat nyari backing orang-orang di parkiran.
Sama di terminal.
Suatu saat Bang Edi bakal tahu juga.
Terus nanti Bang Edi nyuruh tukang pukul bayaran buat ngajar saya.
Gak tahu juga.
Tapi mungkin aja.
Saya gak ikut ke rumah Bang Edi.
Kamu sendiri aja yang ke sana.
Saya nunggu di sini.
Kenapa kamu jadi penakut?
Siapa bilang saya jadi penakut?
Ini HP buat Gobang.